Anda kembali di CNN Indonesia Business. Rencana kedatangan Raja Salman di Bali akan berimbas pada penutupan bandara selama sekitar 45 menit.
Akibat penutupan ini, sekitar 20 penerbangan baik domestik maupun internasional akan mengalami keterlambatan.
Raja Salman beserta rombongan dijadwalkan akan tiba di Bali besok sekitar pukul 17 lebih 45 menit waktu Indonesia Tengah.
Pesawat Boeing 747-400 yang membawa rombongan akan langsung turun di Base Ops Pangkalan Udara Ngurah Rai.
Sebelumnya disebutkan ada 8 pesawat yang akan ikut rombongan. Namun dari konfirmasi akhir ternyata hanya 6 pesawat.
Tiga di antaranya akan parkir di Bandara I Gusti Ngurah Rai dan tiga pesawat lain akan diparkir di tiga negara, yakni di Jepang, India, dan Arab Saudi.
Kalau pesawat komersil penundaannya itu NOTAM-nya itu diterbitkan mulai jam 17.30 sampai dengan jam 18.15, sehingga ada ekspektasi delay 45 menit.
Yang saya dapat.
Informasi terakhir adalah sekitar 20 penerbangan yang akan terdelay, arrival maupun departure, domestik ataupun.
Dan kini untuk mengetahui bagaimana persiapan Pulau Dewata Bali menyambut kedatangan Raja Salman, sudah ada koresponden CNN Indonesia Eka Rima di Nusa Dua Bali.
Halo Eka, selamat sore. Anda sumringah sekali tampaknya ya. Akan bertemu Raja Salman mungkin?
Tapi terkait Nusa Dua, seperti apa Anda melihat persiapan wilayah ini akan menyambut orang nomor satu di
Di Arab Saudi tersebut?
Ya, Hera, kami semua berharap untuk bisa bertemu langsung dengan Raja Salman, orang nomor satu di Arab Saudi ini.
Namun hingga saat ini memang pihak media belum mendapat konfirmasi secara pasti apakah memang akan diizinkan untuk bisa berada di ring 1.
Untuk bisa mengambil gambar dan juga melakukan peliputan terkait kedatangan Raja Salman di Bandara Ngurah Rai, Bali ini.
Dan persiapan pasti kalau soal pengamanan.
Ada sekitar 2.500 pengamanan TNI, Polri dan juga dibantu oleh pihak Pecalang untuk melakukan pengamanan di wilayah Bali.
Terutama di wilayah Nusa Dua di mana Raja Salman akan menginap.
Ada 5 hotel nanti yang akan dijadikan sebagai tempat penginapan oleh rombongan dari Raja Salman ini.
Dan yang paling menarik di sini adalah bagaimana potensi uang yang beredar dengan kedatangan Raja Salman ke Pulau Dewata Bali ini.
Banyak sekali harapan-harapan terkait peningkatan objek wisata yang berada di Kota Bali.
Kalau kita melihat memang kondisi di Bali pada bulan-bulan seperti bulan Maret kemudian hingga bulan Mei adalah memang low season.
Atau kondisi yang cukup sepi bagi Bali.
Namun kedatangan Raja Salman beserta rombongan ini menjadi peluang bisnis yang cukup menjanjikan.
Dan juga cukup menggairahkan bagi objek pariwisata dan juga bagi penginapan-penginapan yang ada di Pulau Dewata Bali ini.
Karena mereka bisa mendapat harapan baru di saat-saat sepi ini, mereka tidak harus capek-capek berjualan.
Dan diperkirakan keuntungan mereka atau peningkatan okupansi hotel di bulan ini yang biasanya mereka hanya mencapai peningkatan.
Antara hingga 4.000 untuk wisatawan asing dalam satu tahunnya, maka diperkirakan dengan kedatangan Raja Salman ini.
Bertambah menjadi 1.500 okupansi atau 1.500 kunjungan.
Ya, ini sekitar meningkat hingga 40.000 lebih dari kedatangan wisatawan Timur Tengah, yakni terutama dari Arab Saudi.
Karena memang sejauh ini selama satu tahun hanya sekitar 10.000 wisatawan dari Timur Tengah saja yang bisa masuk ke Bali untuk melakukan liburan.
Tapi dengan datangnya Raja Salman beserta rombongan sebanyak 1.500 orang ini bisa menambah sekitar 1.500 peningkatan jumlah wisatawan.
Diperkirakan dengan kedatangan Raja Salman ini juga akan berimplikasi atau akan berdampak pada kondisi-kondisi selanjutnya.
Karena semakin kuat keyakinan masyarakat atau keyakinan publik.
Di Timur Tengah sana untuk melakukan wisata ke Bali karena menjadi salah satu destinasi wisata yang selama ini.
Masyarakat Timur Tengah ketika datang ke Bali mereka selalu mengkhawatirkan terkait kondisi halal dan haram.
Bagaimana mereka untuk mengkonsumsi makanan dan sebagainya.
Namun dengan kedatangan Raja Salman ke Bali ini, itu bisa terlunturkan sehingga diperkirakan.
Berdasarkan pernyataan dari pihak
RI yang sempat kami baca di sejumlah media menyatakan memang ini menjadi harapan tersendiri.
Atau harapan baru untuk bisa meningkatkan jumlah wisatawan dari Timur Tengah, terutama dari Arab Saudi.
Dan juga meningkatkan penghasilan di objek-objek wisata yang berada di Pulau Dewata Bali ini.
Selain itu juga sudah disediakan sekitar 800 kendaraan atau 800 mobil mewah untuk mengangkut keluarga besar.
Dan juga staf-staf atau juga menteri yang berasal dari Timur Tengah ini.
Maksud kami yang berasal dari Arab Saudi ini, dan 800 mobil ini sudah ditandatangani oleh Bluebird Group.
Menjadi salah satu vendor atau satu-satunya vendor yang sudah menandatangani kontrak kerjasama hingga 40 miliar.
Untuk melakukan kerjasama peminjaman mobil hingga sekitar satu pekan ini.
Ini artinya banyak sekali uang yang beredar di sini, tidak hanya di perhotelan, juga di objek wisata.
Ini juga memicu kedatangan wisatawan-wisatawan lainnya, baik wisatawan domestik ataupun wisatawan yang berada dari Malaysia.
Ataupun Singapura untuk datang, tertarik datang ke Kota Bali dan ingin melihat bagaimana kemeriahan Kota Bali.
Ketika didatangi oleh Raja Salman.
Banyak sekali objek-objek wisata termasuk wisata hiburan malam, meskipun belum ada konfirmasi.
Apakah akan ada anggota dari kerajaan yang akan melakukan liburan atau mencari tempat hiburan malam?
Namun pihak kepolisian sudah mempersiapkan diri untuk mengamankan sejumlah tempat-tempat hiburan malam.
Untuk diperkirakan menjadi destinasi wisata atau
Mungkin destinasi lokasi yang nanti akan dituju oleh anggota kerajaan.
Ataupun dari wisatawan yang berasal dari bagian dari rombongan dari Raja Salman ini.
Ya Eka, tadi Bluebird aja udah kecepatan 40 miliar ya.
Tapi saya tertarik tadi yang Anda sampaikan hiburan malam.
Karena hiburan malam itu juga bisnis loh.
Bisnis juga mungkin bisa jadi lebih besar karena kedatangan 1.500 lebih rombongan dari Raja Salman.
Terima kasih Eka Rima atas laporan Anda.
Koresponden CNN Indonesia langsung dari Bali.